Saat ini kamera seakan menjadi fitur yang wajib hadir pada telepon genggam.
Fungsinya apalagi kalau bukan untuk mengabadikan momen penting lalu membagikannya ke media sosial.
Ide membenamkan kamera pada ponsel muncul 20 tahun yang lalu.
Pemicunya saat sulitnya mengabadikan momen kelahiran anak.
Simak kisah nyatanya berikut ini.
Bisa dikatakan 11 Juni 1997 adalah waktu yang bersejarah dalam dunia teknologi telepon seluler.
Seorang pria asal Perancis bernama Philip Khan tengah menunggu kelahiran anak pertamanya.
Kan memiliki sebuah keinginan, yakni mengabadikan foto anaknya sesaat setelah lahir ke dunia dan membagikannya ke seluruh kerabat.
Guna mewujudkan keinginannya itu, Khan terpaksa menggabungkan tiga gawai, yakni telepon seluler, kamera, dan sebuah laptop.
Ketiga gawai itu saling terintegrasi menggunakan kabel.
Ketika sang putri lahir, Khan langsung mengabadikannya dan mengirimkannya ke sekitar 2.000 orang melalui surat elektronik.
Hampir semua orang yang mendapat email dari Khan justru membalas dengan pertanyaan yang serupa.
Bagaimana cara ia melakukan itu?
Pertanyaan itu menjadi pemicu bagi seorang Philip Khan untuk membuat perangkat lunak agar foto di ponsel bisa dibagikan ke perangkat lain secara instan.
Software bersejarah yang diberi nama Picture Mail itu.
Akhirnya jatuh ke tangan produsen elektronik asal Jepang, Sharp.
Dan di tahun 2000, Sharp meluncurkan ponsel kamera komersial pertama di dunia.
Yakni JSHO4 atau dikenal sebagai Gphone.
Kala itu JSHO4 hanya memiliki resolusi kamera sebesar 0,1 megapiksel.
Sejak kehadiran J-Phone, para produsen telepon seluler mulai ramai membuat ponsel yang memiliki fitur kamera.
Philip Khan kini dianggap sebagai tokoh penemu ponsel kamera.
Sementara foto Putri Philip Khan yang dijepret 20 tahun lalu dinobatkan oleh majalah Time sebagai salah satu foto paling berpengaruh di dunia.
Sebuah foto yang mengubah cara pandang manusia dalam berkomunikasi dan bersosialisasi.
pada saat ini jinks dari praktek film telapak stereuntu yang telah disugrei oleh jfc
j maravilis keluar dari ona